Warga dan pengguna Jalan Sultan Abdurrahman Saleh, Pontianak Kota, Kalimantan Barat, Selasa siang.
Dibuat panik oleh tangisan seorang bocah laki-laki berusia 2 tahun yang terkunci di dalam mobil.
Tangisan bocah itu pun membuat orang tua semakin panik lantaran pintu mobil tak kunjung terbuka.
Sementara mesin dan AC mobil dalam kondisi hidup.
Pintu mobil pun dapat dibuka setelah sang ayah yang dibantu warga mencongkel kaca dengan kayu.
Bocah kecil itu pun akhirnya bisa dievakuasi. Sang ayah mengaku meninggalkan anaknya untuk
Membeli buah di toko yang berjarak 5 meter dari mobil yang terparkir.
Hendak menggali sumurnya yang kering, seorang pria di Kota Bogor, Jawa Barat jatuh ke dalam
Sumur di rumahnya pada Selasa pagi. Beruntung nyawa korban selamat usai dievakuasi tim SAR.
BPBD setempat. Proses evakuasi korban yang tinggal di Kecamatan Tanah Sareal ini berlangsung dramatis.
Tim SAR sempat kesulitan saat akan mengangkat korban dari kedalaman 12 meter.
Akibat minimnya udara. Dengan peralatan lengkap, tim SAR akhirnya bisa mengevakuasi korban dalam
Kondisi tak sadarkan diri dan langsung dibawa ke rumah sakit. Korban diduga sesak napas akibat
Kekurangan oksigen saat menuruni lubang sumur. Tim Liputan CNN Indonesia.